Mau memperbaiki semuanya sama lo.
Please, kasih gue kesempatan ya.
Gue pindah kuliah dari Aussie dan gue bakalan kuliah di sini.
Emangnya nggak ada kampus lain?
Kenapa harus di sini?
Ya menurut gue, ini kampus terbaik dan cocok buat gue.
Dan yang paling penting, gue bisa ketemu sama lo tiap hari.
Udah berapa lama ya kita nggak ketemu?
udah berapa lama kita keminaaaaaaal finalement
selepaskan ya gapapaiending gue masih suli
Oh iya, kita jadikan dinner berdua malam ini.
Di tempat yang tadi gue bilang sama lo.
Itu kan si.
Lo berdua inget kan dia siapa?
Dia pindah ke sekolah kita pas kita kelas 2 SMA.
Dia anak pindahan dari London.
Kehadiran dia sempat bikin gencar satu sekolah.
Karena dia cantik.
Dia juga supel.
Hampir semua cowok-cowok di sekolah naksir sama dia.
Hampir semua cewek-cewek di sekolah kita.
Itu sebel sama kehadiran dia.
Mereka merasa tersaingi karena dia pinter.
Dia pusat perhatian semua cowok-cowok.
Hampir semua cewek di sekolah gak suka.
Karena Mel merasa tersaingi oleh dia.
Bukan cuma itu doang.
Semua guru-guru juga suka sama Naomi.
Karena dia emang smart.
Materi fisika bab 2 yang sudah Bapak ajarkan.
Kamu sudah paham kan?
Semua tugasnya sudah saya kerjakan.
Kamu tingkatkan lagi prestasi belajarnya ya.
Tapi tumben banget loh cepet pulang sekarang.
Ini kita ngeband ya.
Apa lo nyari makanan di kulkas?

karena kamu minta pekerjaan dari peach

maksudku pasang kemudian tampil hidup force

yang selalu kita perhatikan
Bahkan, seseorang yang lempeng kayak manusia kulkas.
Bisa klepek-klepek dan jatuh cinta sama dia.
Sorry ya, kamu lama nungguin aku.
Demi kamu apa sih yang enggak?
Tapi aku harus ke ruang OSIS dulu.
Temen-temen aku udah nungguin soalnya.
Kamu gak apa-apa ya nungguin aku lagi?
Tadi ada yang bilang sebentar.
Bentar ya, gue tinggal.
Iya, bener banget, Ran.
Sekarang udah tahu kan apa yang dari tadi gua sama Pangeran bahas?
Naomi, bukan bokapnya Citra.
Ya tapi tetep aja Ji, gawat.
Gue belum bisa dapat maaf bokapnya Citra.
Lagian juga tuh anak ngapain sih tiba-tiba muncul di kampus kita?
Itu dia, Ta.
Gue juga gak tahu.
Lo kenapa sih? Gue ke sini.
Mau memperbaiki semuanya sama lo.
Kasih gue kesempatan ya.
Gue gak terlambat kan?
Asli panik banget sih kalau gue sampai terlambat.
Ini belum jam 2 kan?
Om Jojo nggak salah lihat ini.
Gak salah lihat apa, Om Jojo?
Non Mel kok gandengan gitu, akrab banget kayak saudara gitu loh.
Non Mel, Om Jojo salah ngomong ya? Maafin Om Jojo ya, Non.
Mama jangan marah ya.